Polisi menetapkan satu tersangka dalam kasus kecelakaan yang terjadi di Jalan Raya Ragunan Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Tersangka merupakan pengemudi mobil yang menabrak mobil yang dikendarai seorang anggota polisi.
Penetapan tersangka didasarkan pada keterangan saksi dan rekaman CCTV yang ada di lokasi kejadian.
Maut yang terjadi di Jalan Raya Ragunan, Pasar Minggu, Jakarta Selatan pada Jumat lalu. Sebuah mobil hitam yang dikendarai H terlihat sengaja menabrak mobil silver dari sebelah kiri. Akibatnya, mobil berwarna silver yang dikendarai Aiptu IC hilang kendali hingga keluar jalur dan menabrak tiga pengendara motor dari arah berlawanan. Setelah melakukan penyelidikan dengan meminta keterangan saksi, melakukan olah tempat kejadian.
Perkara dan menganalisis rekaman CCTV, polisi kemudian menetapkan H, pengemudi mobil hitam, sebagai tersangka. Tersangka kini ditahan di Subdit Gakum Ditlantas PMJ. Kepada petugas, tersangka mengaku berusaha menghentikan kendaraan yang dikemudikan Aiptu.

Setelah sepeda motor yang dikendarainya tertabrak mobil yang dikemudikan Aiptu IC. Selain korban tewas, seorang pengendara sepeda motor lain mengalami luka parah. Tim Liputan CNN.